Presiden Joko Widodo menaikkan peraturan Presiden Perpres nomor 7 tahun 2020.
Tentang Rencana Aksi Nasional Pencegahan dan Penanggulangan Ekstremisme Berbasis Kekerasan.
yang mengarah pada terorisme tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Kepala Staf Presiden Muldoko mengklaim peraturan ini bukanlah bentuk pengekangan.
Melainkan respon berkembangnya ekstremisme berbasis kekerasan yang mengarah ke terorisme.
Yang saat ini juga sedang rame ya, Perpres nomor 7 2021 tentang Rencana Aksi Nasional ya.
Pencegahan dan penanggulangan ekstremisme.
Mungkin ada berbagai pihak yang curiga ya, curiga macam-macam gitu. Begini loh.
Kita masih rasional lah ya. Untuk itu kita harus menggunakan rasio.
Jumlah penduduk dengan jumlah polisi.
Namun banyak pihak yang mengkhawatirkan perpres tersebut.
Ketua Yayasan Lembaga Hukum Indonesia YLBHI Asfinawati menyebut,
Perpres nomor 7 tahun 2021 yang diteken Jokowi berpotensi menimbulkan bahaya di kehidupan masyarakat.
Terutama mengenai perlibatan masyarakat untuk melaporkan kalangan yang diduga.
Terlibat dalam kegiatan ekstremisme ke kepolisian.
Senada dengan
Peneliti Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Rivanlee Anandar menyebut.
Masyarakat bisa jadi menafsirkan sendiri siapa yang ekstremis dan siapa yang tidak.
Imbasnya, muncul stigmatisasi terhadap kelompok tertentu yang belum tentu salah.
Pandangan sama juga disampaikan Wakil Ketua MPR RI Hidayat Nur Wahid.
Menurut Hidayat, perpres tersebut berpotensi melanggar hak asasi manusia.
Menimbulkan kecurigaan dan mengadu domba antar warga masyarakat.
Pada Perpres nomor 7 tahun 2001 dijelaskan.
Ekstremisme berbasis kekerasan yang mengarah pada terorisme adalah keyakinan dan atau tindakan.
Menggunakan cara-cara kekerasan atau ancaman kekerasan ekstrim dengan tujuan mendukung atau melakukan aksi terorisme.
Keberadaan RANP diharapkan dapat menjadi panduan dalam mengatasi pemacu ekstremisme berbasis kekerasan.
Khususnya yang mengarah pada tindak pidana terorisme di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.